Aku gak kuat lagi melihat kondisi Abi yang terus menurun.
Dewi, kamu mau ngapain telepon saya?
Ada urusan apa kamu?
Apa aku nggak salah dengar?
Kok bisa ya Dewi kenal sama Reva?
Dan ngapain juga dia hubungin Reva?
Ada hal penting yang harus saya bicarakan sama kamu.
Saya minta kita ketemu di kafe wisata.
Kafe wisata, Wi.
Aku gak punya waktu.
Bapak masuk rumah sakit.
Bapak sakitnya kambuh lagi.
Neng harus izin dulu sama majikan ya.
Mudah-mudahan diizinin, Neng.
Malah keadaannya lagi sulit begini.
Apa aku harus telepon Reva?
Apa benar Reva itu ibu kandungnya Abi?
Tapi untuk apa Reva datang ke klinik itu mencari Abi?
Dan gimana bisa dia punya foto yang sama menurut suster itu?
Gimana cara aku membuktikan kalau Reva itu ibu kandungnya Abi atau bukan?
Dari mana Reva kenal Mas Bayu?
Aku gak pernah denger Mas Bayu menyebut nama Reva.
Oh, mungkin aku bisa cari tahu dari sosial media Mas Bayu.
Tahun yang lalu.
Ya Allah, udah jam segini lagi.
Jam berapa sih acaranya?
Masa nggak boleh sih?
Malam itu, saat aku hamil besar.
Dan Mas Bayu yang gak pulang karena sedang hadiri reuni.
Lalu aku terjatuh.
Dan harus kehilangan bayiku.
Jadi, malam itu saat aku kesakitan dan kehilangan bayiku.
Di saat yang sama.
Kamu dan Reva.
Jadi terbuka.
Pasti Tante Retno udah kangen banget curhat-curhatan sama aku.
Dan juga hangout sama aku.
Kamu sudah buang waktu saya.
Aku gak kuat lagi melihat kondisi Abi yang terus menurun.
Dewi, kamu mau ngapain telepon saya?
Ada urusan apa kamu?
Apa aku gak salah dengar?
Kok bisa ya Dewi kenal sama Reva?
Dan ngapain juga dia hubungin Reva?
Ada hal penting yang harus saya bicarakan sama kamu.
Saya minta kita ketemu di kafe wisata.
Kafe wisata, Wi.
Aku gak punya waktu.
Mas Bayu kenapa?
Lagian kamu kok bisa sih kenal sama Mas Bayu?
Saya nggak bisa jelasin di telepon.
Saya tunggu kamu di sana.
Mereka akan ketemu dan bicara soal Mas Bayu.
Sumpah ini aneh ya.
Kok bisa Dewi kenal sama Mas Bayu?
Dan Dewi juga bahkan kenal sama Mas Fahri.
Ada yang gak beres.
Kalau memang benar Abi itu anak.
Penjahatnya di antara kita, Bay.
Ternyata lo juga punya.
Rahasia yang gak kalah.
Besarnya.

Menyembunyikan Dewi dan.
Dari belanja sama mama.
Apalagi kalau bertiga. Ma, Cherry senang banget. Oh ya? Minum.
Masya Allah, Masya Allah.
Ih, Cherry bau acem.
Kaget kalau aku tahu.
Soal Bayu udah punya anak.
Anak yang ternyata namanya Abi.
Anak yang selama ini udah kamu coba lenyapkan.
Supaya dia nggak menginjakan kakinya di rumah ini.
Jadi ini kerjaan misterius kamu sama John selama ini?
Membuat mereka menderita.
Sayang, bukannya kebalikan.
Kalau kamu yang suka misterius tuh.
Ngapain kamu suruh-suruh orang?
Untuk mengintai aku?
Termasuk mengintai Dewi.